Presiden Joko Widodo membuka Musyawarah Nasional Luar Biasa Golkar 2016.
Menko Polhukam Luhut Panjaitan dan juga Yusuf Kala.
Jokowi menjelaskan soal pertanyaan publik kepadanya.
Kenapa Luhut mengumpulkan DPD?
Jokowi menjawab karena Luhut merupakan mantan Dewan Pertimbangan Golkar.
Pernyataan Jokowi disambut tepuk tangan dan tawa dari ribuan peserta Munaslub Golkar.
Jokowi lantas melanjutkan mengenai pertanyaan soal wakil presiden.
Yang juga mantan Ketua Umum Golkar Jusuf Kalla.
Luhut dan JK memang diisukan ikut bermanuver di Munaslub Golkar.
Keduanya mengatakan dukungan tersebut bersifat pribadi dan bukan atas nama pemerintah.
Karena banyak yang bertanya kepada saya.
Banyak yang juga komplain.
Pada saya, Pak Presiden.
Kenapa Menko Polhukam mengumpulkan dan menelpon DPD DPD?
Saya jawab, Pak Luhut itu kan dulu di Dewan Pertimbangan Partai Golkar.
Selanjutnya ada lagi yang bertanya kepada saya.
Komplain pada saya.
Pak, kenapa Pak Wapres juga mengumpulkan DPD DPD?
Juga telepon ke DPD DPD.
Pak Jusuf Kalla dulu kan ketua DPP Partai Golkar.